Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, perdebatan mengenai perlu atau tidaknya Presiden Jokowi.
Mengeluarkan perpu terkait undang-undang KPK yang baru terus mengemuka.
Dalam Kupas Tuntas minggu lalu, peneliti Perhimpunan Pendidikan Demokrasi Rocky Gerung
Merasa solusi pemerintah untuk menjawab tuntutan publik soal revisi Undang-Undang KPK.
Hanyalah sebuah solusi teknis, bukan solusi etis.
Lalu apa jawaban dari istana? Kita saksikan cuplikan dialognya.
Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik, Kepala Staf Kepresidenan.
Rocky Gerung, peneliti P2D.
Banyak tokoh itu memang Presiden menyampaikan ada ruang yang memang menjadi hak Presiden.
Hak prerogatif presiden untuk misalnya memberikan membuat kebijakan soal perpu.
Nah, tapi ini tentu ada hal teknis yang akan dikaji dengan pembantu-pembantunya.
Demonstrasi hari ini.
Berakar pada ketidakpercayaan orang pada presiden yang nggak bisa diucapkan.
Yang hanya bisa diucapkan oleh cover majalah Tempo.
Jadi di belakang kita ada psikologi yang sudah terbentuk secara umum bahwa ini pemimpinnya pembohong.
Ya semuanya adalah dihandle secara teknis. Padahal berbohong itu adalah problem etis.
Ya presiden berbohong.
Macam psikologi umum yang merasa bahwa ada yang nggak beres, ada yang nggak adil.
Ada problem etis luar biasa.
Diselesaikan dengan cara teknis.
Perpu itu urusan teknis.
Bahkan dipamerkan tadi di media massa.
Ini tokoh-tokoh LSM tua-tua itu dikumpulin di situ.
Seolah-olah ini mau nyogok pada kelas menengah, mau nyogok pada civil society.
Bahwa kita akan menghasilkan satu solusi, yaitu Perpu.
Cukup 3-4 orang diundang ke istana.
Kenapa dipamerkan di situ?
Seolah-olah masyarakat umum mengerti.
Bahwa udah diselesaikan soal itu di meja makan presiden.
Saya kasih kesempatan Mas Eko untuk bisa menanggapi dulu.
Ini kan presiden banyak disebut-sebut oleh Rocky nih.
Sebelum nanti ke Bang Usman dan ke Bang Zulfan.
Ya kalau bukan pendapatnya seperti itu ya memang bukan Rocky ya.
Ya karena presiden yang punya soal.
Ya artinya begini.
Artinya dalam konteks bernegara memang ada masalah yang harus diselesaikan.
Dan tadi adalah proses.
Salah satunya adalah proses untuk.
Menyelesaikan masalah itu.
Tahapannya memang belum sampai kepada apakah misalnya ini nanti akan dilakukan dengan kebijakan Perpu atau bukan.
Tapi tahapannya sudah ada tahapan atau stepnya sudah dirancang untuk mengundang para tokoh-tokoh.
Mungkin juga lain kali dengan mahasiswa.
Supaya di semua pihak ini diundang.
Nah, bisa juga nanti Rocky diundang ya.
Tapi pasti Rocky menolak gitu.
Nah, itulah cara.
Jadi bukan sekedar teknis katanya.
Seperti kata Rocky tadi.
Bukan sekedar teknis negara mengatasi atau menghandle aspirasi 2-3 hari terakhir ini, Mas.
Ya artinya begini.
Teknis itu kan undang-undang. Ya.
Tapi politisnya itu kan juga menyelesaikan masalah itu.
Nah, karena memang ada aspek politik sekarang ini yang berada di tengah-tengah masyarakat.
Antara kutub yang mengendaki dengan landasan moralitas ya.
Terutama dari para mahasiswa yang menghendaki.